Polisi menahan penganiaya anak selebgram Agnia Punjabi.
Yang merupakan pengasuh korban.
Berdasarkan pemeriksaan 4 orang saksi dan juga CCTV,
Hasilnya ada kesesuaian antara visual di CCTV.
Dengan barang bukti yang disita.
Pelaku yang sudah bekerja selama 1 tahun sebagai pengasuh korban ini.
Tega menganiaya balita berusia 3,5 tahun hingga mengalami luka lebam.
Tim melakukan koordinasi, mendalami TKP, melihat bahwa.
Dari sudut pandang CCTV yang ada.
Persesuaian sama dengan bentuk kamar.
Yang ada di ruangan yang terlihat di CCTV.
Begitu juga kita lihat ada boneka panda.
Begitu juga dengan sarung, bantal, dan
spray yang ada. Ini kita cocokkan persesuaian dari CCTV.
Dari hasil pemeriksaan polisi, pelaku tega menganiaya korban.
Yang masih berusia 3,5 tahun karena kesal lantaran korban.
Tak mau luka bekas cakarannya diobati oleh pelaku.
Polisi kini masih menganalisis rekaman CCTV.
Guna mendalami kasus penganiayaan ini.
Tersangka ini merasa jengkel dengan korban.
Akibat ketika itu korban ingin diobati.
Karena bekas cakaran yang ada di tubuh korban.
Namun korban menolak, tidak mau.
Selain itu juga pengakuan dari tersangka.
Ada beberapa faktor pendorong personal pengakuan tersangka.
Pada saat itu ada salah satu anggota keluarga dari tersangka.
Akibat dianiaya pelaku, korban yang masih berusia 3,5 tahun.
Ini mengalami luka-luka di bagian mata, telinga, dan juga kening.
Aksi penganiayaan terekam kamera pemantau atau CCTV.
Dan berlangsung selama 1 jam lebih.
Pelaku menganiaya korban di dalam kamar yang tertutup rapat.
Saat orang tua korban berada di Jakarta untuk bekerja.
Pelaku pun sempat berdalih jika korban mengalami luka lebam.
Namun setelah dicek dari CCTV,
Tindak kekerasan yang dialami korban akhirnya terungkap.
Tanpa ada ampun. Itu anak 3 tahun, tidak ada yang menolong karena pada saat itu kamarnya dikunci dan itu pada saat sahur semua mbak-mbak saya dibawa sahurnya di basement.